Ajak teman, dapat lagi 50 ribu. Sas, kamu
Kok ada di sini? Dokter Aditya mana? Kamu benar-benar nggak ketemu dia? Dia katanya
Mau ke rumah kamu? Ke rumah.
Saya. Loh, kamu nggak
udah bubar ya

Ini harus pulang secepatnya. Kok sepedanya

Sini, dokter cari Saskia ya? Iya.
Di mana dia sekarang?
Dia baru aja pergi.
Ya udah kalau gitu.
Saya pergi dulu ya.
Dokter, dokter baik-baik aja kan?
Dokter kelihatannya tegang sekali.
Soalnya tadi juga Saskia kelihatannya tegang sekali, Dok.
Ini saat yang kita tunggu-tunggu, Bang.
Si brengsek itu, Bang.
Dia bakalan balik ke Jakarta, Bang, hari ini juga, Bang.
Ngapain dia ke Jakarta?
Ilah, abang peduli amat dia mau ngapain, Bang.
Yang penting, Bang, dia hari ini balik ke Jakarta, Bang.
Bang, abang nggak sadar ya?
Ini adalah kesempatan emas, Bang.
Buat ngelenyapin dia, Bang.
Kan jalur ke Jakarta itu kan jalannya cuma satu, Bang.
Cuma satu jarum lagi.
Setiap jam 4 jalur itu ditutup, Bang.
Nah, gini, Bang.
Ardi akan anterin dia.
Ke jalan itu, Bang.
Lewat tepi jurang.
Lu jangan yakin dulu kalau dia akan lewat jalan situ.
Aduh bang, Ardi yakin bang.
Dia kan lagi percaya-percaya sama Ardi, Bang.
Kan ada yang nyelamatin dia, Bang.
Ya, gua anggap dia akan setuju lah.
Nah, nanti Ardi anterin dia, Bang.
Lewat jalan itu, Bang.
Nah, terus udah gitu Ardi bikin jalan yang salah buat dia.
Lewat jalan jembatan yang rawan kecelakaan itu.
Kali ini dia bener.
Nah, nanti di situ abang baru muncul sama yang lainnya, Bang.
Di situ deh abang baru habisin, Bang.
Yang gue tahu emang jalan itu sering terjadi kecelakaan.
Kalau kita menghabiskan dia di sana.
Nggak ada yang curiga.
Bang, yoi banget, Bang.
Oh ya bang, sekarang Ardi mesti pergi dulu bang ya.
Nanti kita ketemu di mana, Bang?
Di jurang jadi.
Kok di jurang sih, Bang?
Di jembatan, Bang.
Kita ketemu di jembatan.
Ari pergi dulu, Bang ya.
Eh, di.
Lu harus bawa handphone gua.
Nanti kalau lu udah jalan, lu telepon gua nih, ya.
Diinjek pakai sepatu.
Ya bang, sampai ketemu nanti bang ya.
bener juga bang
Juga ya.
Ini kesempatan emas.
Yang tidak boleh dilewatkan.
Eh, Nak Aditya.
Bukannya udah pulang, Bu?
Tadi saya ngecek ke sekolah.
Kata teman-temannya udah pulang.
Belum, Saskia belum sampai rumah.
Sebentar lagi Saskia sampai di rumah.
Saya nggak tahu apa.
Yang jelas sekarang juga saya harus ke Jakarta.
Nggak apa-apa kalau memang harus ke Jakarta sekarang.
Iya, Bu, saya harus pergi.
Sebelum pertunangan kami, saya udah di sini lagi, Bu.
Saya harus segera pergi sekarang.
Nak Aditya tunggu dulu ya.
Ibu biar buatkan teh dulu.
Di mana saya bisa ketemu sama Dokter Aditya?
Oh, Mbak coba aja tanya ke bagian anak-anak.
Tunggu 10 menit lagi juga mungkin Saskia pulang.
Bukan begitu, Bu.
Ke Jakarta lewat Puncak kalau udah jam 4.
Biasanya suka ditutup.
Dan saya pasti kejebak.
Lama sampai di Jakartanya.
Jangan khawatir, Dit.
Kalau memang jalan biasa sudah ditutup.
Jalan pintas untuk bisa menuju jalan tol.
Jadi kamu jangan khawatir ya.
Ini ada sedikit oleh-oleh buat keluarga kamu di Jakarta.
Tapi maklum ya.
Oleh-oleh dari kampung.
Aduh, harusnya kamu gak usah repot-repot, Di.
Lagian kan kamu juga yang sudah merubah hidup saya.
Makasih banyak ya.
Kamu kok ada di sini?
Dokter Aditya mana?
Kamu benar-benar gak ketemu dia?
Dia katanya mau ke rumah kamu.
Ke rumah saya.
Loh, kamu nggak tahu kalau dia mau pergi ke Jakarta?
Kabarnya omnya Aditya sakit parah.
Dan dia harus pulang secepatnya.
Saya harus segera pulang.
terima kasih ya
Bu, rasanya saya udah nggak bisa nunggu Saskia lagi.
Iyalah, Dit.
Lagian juga, toh kamu sudah telat juga.
Maksud saya, bagaimanapun juga toh kamu berangkat jam segini.
Kamu harus lewat jalan pintas untuk bisa sampai jalan tol sebelum maghrib.
Saskia, kamu di mana sih?
Dit, kamu jangan pergi dulu sebelum kita ketemu.
Saya harus mengatakan sesuatu sama kamu.
Oh, Ibu Fatima.
Tin, Saskia ada di situ nggak?
Tidak itu, Bu. Saskia tidak ada di sini.
Tapi tadi pas di sekolah dia pamit pulang duluan.
Oh, ya sudah. Terima kasih ya, Tin.
Jangan-jangan dia ke puskesmas beli obat.
Saskia ada di situ, Dok.
Oh, Bu Fatimah. Enggak ada, Bu.
Nanti, Bu, kalau dia kemari, saya akan menghubungi Ibu.
Saskia? Saskia nggak ada di sini.
Terima kasih ya, Mbak ya.
Kayaknya kita harus segera pergi, Dit.
Iya, Nak Aditya sebaiknya pergi saja.
Sudah, Nak Aditya.
Nah, Aditya kan pergi juga cuma 2 hari.
Setelah itu Nak Aditya bisa kembali untuk melakukan lamaran.
Bang Joko dan lainnya pasti sudah di sana.
Sekarang waktunya gue habisin dia.
Kita harus segera pergi, Dit.
Nanti keburu sore.
Sepertinya saya harus pergi sekarang, Bu.
Nah, Aditya udah nggak usah mikirin.
Biar ibu aja nanti yang jelasin ke Saskia.
Ibu yakin Saskia pasti bisa ngerti.
Hanya kalau Nak Aditya sudah tiba di Jakarta,
Dit, kita pergi sekarang.
Bu, Ari pergi dulu ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Aditya mau pulang ke Jakarta, Kang.
Kok tiba-tiba sekali?
Om saya sakit keras.
Saya harus segera pergi.
Kapan kamu akan kembali?
Insya Allah dalam 2-3 hari lagi, Paman.
Kok nggak kedengaran suaranya?
Aditya sudah mau pergi.
Tapi Saskia belum pulang.
Itulah, Paman.
Saya sudah mencari ke sekolah.
Tapi Saskia nggak ada.
Sementara saya udah nggak bisa nunggu lagi, Paman.
Hari sudah semakin sore.
Kamu harus bertemu Saskia dulu.
Udah deh, Paman.
Aditya ini nggak punya banyak waktu.
Nanti dia telat di jalan.
Paman tidak tahu, Nak.
Tapi perasaan paman tidak enak.
Sebaiknya kamu tidak pergi sekarang.
Kamu masih bisa pergi besok kan?
Eh, Paman.
Paman ini tahu apa sih?
Aditya ini mesti pulang ke Jakarta.
Omnya sakit keras.
Kang, apa yang dibilang Ardi itu benar, Kang.
Gak apa-apa, Aditya pergi dulu.
Waalaikumsalam. Bu.
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh